Sembarangan ya. Mulutnya dijaga, Bu. Nonlila ini ke Jakarta juga nyari duit buat
Wi, aku senang dan lega banget.
Akhirnya kamu sadar kembali.
Mbak.
Kamu mau tahu nggak kenapa aku nggak suka di sini dan nggak betah di sini?
Itu semua karena kamu, tau gak, Wi?
Udah nggak usah dibahas.
Lebih baik kamu lepasin tangan aku.
Aku mau pergi.
Tunggu, Ma.
aku mau pergi baba
bagaimana kita dibenarkan para agung tua ini
lu udah sausage apa
Aku
Mbak Lila kelihatannya sangat menyesal.
Mungkin dulu dia emang gak sengaja melakukan itu.
Kelihatannya belum lama terjadi.
Padahal selama ini aku kan koma.
Kamu mau keluar kota.
Kok tiba-tiba sih?
Iya, Tante, soalnya Lila dadakan ada urusan di luar kota.
Tapi cuma sebentar kok perginya, Tante.
Jadi Mama mau tinggalin Sita, Mah?
Ma, jangan tinggalin Sita dong.
Mama marah ya gara-gara semua orang bilang kalau Mama Sita itu Mama Dewi.
Dan Mama Lila juga nggak.
Masa marah sama Sita yang cantik kayak gini?
Ya. Udah, Mama.
Jangan nangis dong. Ya. Ayo Lara, nih Om Gustaf gambar apa? Ayo.
Ya ampun, ini bener Nonila.
Ibu kangen sama Lara.
Lara juga kangen sama ibu.
Oh, itu ibunya Lara.
Pantes anaknya idiot.
Nggak pernah diurus ibunya sih.
Kalau ngomong jangan sembarangan ya.
Mulutnya dijaga, Bu.
Nonlila ini ke Jakarta juga nyari duit buat anaknya.
Terus kata siapa kalau dia nggak ngurusin?
Ini buktinya sekarang datang.
Walaupun udah 100 kali saya telepon.
Akhirnya datang juga kan?
Kenapa sih Gustaf?
Aku harus punya anak cacat kayak Lara.
Dia bisa punya anak yang baik.
Gak ada kurang sedikit pun.
Aku tuh salah apa?
Kayaknya nggak adil deh buat aku.
Dan sekarang di saat semua orang berpikir.
Dewi nggak akan pernah bisa selamat.
Setelah bertahun-tahun dia malah sadar sekarang.
Dewi udah sadar.
Kok kamu ngomongnya gitu sih, Gustaf?
Kamu tau gak itu gak adil buat aku.
Gustaf tuh gak adil buat aku.
Aku tuh cuma pengen ngerasain.
Kebahagiaan yang Dewi rasain.
Walaupun itu cuma sedikit aja.
Setiap orang tuh udah ada garisnya masing-masing dari Allah.
Dan anak cacat seperti Lara itu nggak boleh disesalin, Non.
Anak itu adalah anugerah dari Allah, Non.
Dan walaupun saya bukan orang baik-baik,
Saya pernah dengar ceramah, Non.
Anak cacat itu ibarat kendaraan yang bisa membawa.
Orang tuanya ke pintu surga, Non.
Mulai sekarang Nonila harusnya bangga punya anak seperti Lara, Non.
Nggak boleh disesalin.
Selama ini ibu kurang perhatian sama kamu.
Tapi sebenarnya ibu sayang banget sama kamu.
Sini ibu temenin gambar.
Nanyain kamu terus.
Sita tahu nggak?
Pas waktu Sita itu di kandungan Mama, Sita dirawat terus sama Mama.
Dilihatin terus kandungannya, dijaga.
Sampai lahir terus cantik kayak sekarang.
Mama yang jaga itu.
Sekarang mama tuh kangen banget sama kamu.
Kau mau ya ke rumah sakit?
Emangnya Mama Dewi itu baik ya, Pa?
Baik, Mama Dewi itu baik banget.
Udah baik, cantik lagi.
Makanya kalau papa ke rumah sakit, papa ditanyain terus sama mama.
Kok nggak ke sini-sini terus?
Iya, Papa bilang besok ke sini.
Terus besoknya tanyain lagi.
Makanya sekarang papa itu nanyain kamu.
Kamu mau ke rumah sakit ya?
Temenin Papa, mau?